Kalau misalnya ada cowok yang bantuin jagain, kan lebih aman, Mak.
Asal cowoknya bukan.
Makasih ya, Pak, udah izinin Debbie ke arena fantasi.
Papa baik deh.
Ya iya dong, papa pasti baik sama kamu.
Dan juga kamu harus nurut sama Mas.
Saya teringat waktu saya kecil dulu.
Saya tidak ngaji, dijewer.
Saya tidak bangun untuk sholat subuh.
Disiram sampai bangun.
Sekarang mah zaman berubah.
Dunia sudah.
Tua. Sekarang anak dimarahi, dijewer. Padahal mungkin dijewernya lantaran tidak.
Sholat. Anak bisa laporkan bapaknya karena dianggap kekerasan pada anak.
Anak dipukul kakinya karena tidak sholat. Itu dibilangnya kekerasan pada anak. Guru.
Memarahi anak yang nakal, gurunya dipecat. Padahal memarahi, memberi.
Sanksi kepada anak yang tidak menjalankan perintah agama. Itu Allah.
Yang perintah. Dunia sudah terbalik, Kusoy. Kamu tim mengerti apa bingung?
Insya Allah saya mengerti, Pak Ustadz.
Ini siapa sih yang nyampah di sini, jorok sekali.
Kamu sih, Kum, suka terlalu ketat sama dia.
Febri itu anak perempuan, Dang.
Ini semua karena dipengaruhi sama si Edward.
Kum, menurut saya tidak ada yang mempengaruhi Febri.
Dan ini juga bukan masalah tentang si Edward.
Semua yang dekat sama Febri.
Pasti kamu larang kan?

Ya kan? Nah, kita kenal Febri siapa? Anak kamu. Kita kenal Edward juga siapa.
Mereka itu hanya ingin berteman. Mereka cuma teman ngobrol, mereka butuh teman.
Seperti kita kan, kita semua di sini kesepian.
Saya tidak kesepian.
Pertanyaannya, apa sih yang kamu khawatirkan, Kum?

Tidak khawatir.
tidak khawatir kum
Coba kamu lihat sekeliling, Dang.
Ada tidak di sini anak perempuan yang melanjutkan pendidikan setelah SMP?
Tidak ada, Dang. Di sini ataupun di Cibarengkok dulu.
Semuanya setelah tamat SMP, nikah, punya anak, lalu berangkat ke luar negeri. Kenapa?
Karena syarat berangkat itu minimal lulus.

karena syarat berangkat itu minimal lulus smp
Aku

Jeniper diajarin apa aja sama Ibu Guru Yola, sayang?
Gak ada, Pa. Jeniper cuma disuruh nulis sama baca.
Jeniper kan udah bisa baca sama nulis dari kelas 1.
Ya udah, nanti papa tegur Bu Guru Yolanya ya.
Apa sih? Buat saya, Febri itu seperti ranting ini. Ya. Dan kamu yang pegang ranting ini. Ketika ranting ini
Kita tekuk. Tekuk terus, tekuk dan terus, dan kamu paksakan. Apa yang terjadi, Kum?
Lihat, ketika kamu paksakan, ranting ini menjadi patah. Ketika
Kekang terus, Febri tidak akan berkembang menjadi dirinya sendiri.
Yang jadi bapaknya siapa dah? Saya. Saya yang paling tahu Febri. Kamu sok tahu saya tidak.
Ke Kang Febri.
Ini salahnya teh di sini menurut saya, Kum. Kamu tidak merasa mengekang dia. Padahal kamu
Tidak membiarkan dia tumbuh menjadi dirinya sendiri. Dan lebih parahnya lagi, kamu tidak
Merasa bahwa kamu mengarahkan Febri menjadi kamu. Kum. Itu masalahnya.
Assalamualaikum, Kum, Kang Dadang. Waalaikumsalam.
Bilang atuh kalau mau duduk ah.
Si Edward juga keterlaluan.
Saya udah bilang jangan terlalu dekat sama Febri.
Emak juga udah ngelarang.
Ini bukan masalah Edward atau siapa pun.
Ini akumnya yang bermasalah.
Kamu harus tahu.
Kamu yang gak ngerti, Dang.
Pemicunya teh si Edward.
Itu yang harus kamu tahu.
Kalau buat si Akum.
Febri itu tidak boleh dekat dengan teman-teman yang seumuran dia.
Khususnya teman-teman laki-laki.
Kamu harus mengerti masalahnya di mana.

Si Edward nggak terlalu dekat sama si Febri.
Akum teh gak akan begitu.
Kamu yang nggak tahu.
Kamu mah sok tau ah.
Kamu yang sok tahu.
Kamu tidak ngerti masalahnya.
Kamu yang tidak mengerti, Dang.
Doi, siapa yang nggak ngerti, Doi?
Kang Dadang, saya masih mau di sini.
Ya udah sok.
Siapa yang sok tahu?
Tuh si Dadang Pedut.
Buka pintunya, Pep.
Bapak mau bicara.
bukannya bapak melarang kamu untuk berdua
Bukannya Bapak melarang kamu untuk pergi.

Tidak, Pep. Bapak malah senang kalau kamu pergi jalan-jalan.
Kenapa Bapak
Nggak izinin.
Bapak mengizinkan kamu pergi.
Tapi Bapak kan cuma menemani kamu.
Kamu selalu banting-banting pintu.
Kamu ini bicara dengan orang tua kamu.